Nah, sementara ada cerita lain dari Paskibraka di daerah ya, diduga kelelahan.
Sejumlah peserta pasukan pengibar bendera atau Paskibraka Kabupaten Situbondo mendadak lemas dan jatuh pingsan.
Serta menjerit-jerit layaknya kesurupan.
Ya, para orang tua dan juga warga sekitar pun dibuat heboh lantaran kegiatan latihan malam.
Membuat anak-anak mereka terus menjerit-jerit hingga sempat viral di media sosial.
Inilah video amatir saat sejumlah anggota calon Paskibraka Kabupaten Situbondo mendadak berjatuhan dan menjerit-jerit layaknya kesurupan.
Peristiwa ini terjadi sesaat setelah mereka menjalankan latihan pemantapan di Aula Gor Baluran.
Saat listrik tiba-tiba padam, salah seorang siswi anggota Paskibraka ini menjerit ketakutan dan menangis hingga akhirnya kesurupan.
Secara spontan, anggota perempuan lainnya pun ikut menjerit-jerit hingga tak sadarkan diri merembet menjadi belasan orang.
Meski telah dibawa ke dalam aula, namun sejumlah pelajar perempuan ini tetap belum bisa sadarkan diri dan terus menjerit.
Setelah satu jam lebih, panitia dengan dibantu wali murid dan ustadz.
Belasan anggota Paskibraka yang diduga kesurupan ini pun akhirnya
Berhasil disembuhkan.
Panitia pun langsung mengajak seluruh peserta untuk konsentrasi dan fokus dalam kegiatan agar tidak terulang peristiwa serupa.
Paskibraka ini pun akan dikukuhkan sebagai pasukan pengibar bendera 17 Agustus di alun-alun Situbondo.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.